Epo, Mita, cuci. Hah? Wah, gile lu, Angel. Masa gue sih? Ya udah nggak apa-apa, udah biar gue aja yang cuci.
Kenapa jadi temen lo yang cuci?
Kalau yang nabrak jauh, lo harus nyuci.
Ya suka-suka gue dong.
Ini kan bukan motor gue, bukan motor lo juga.
Ini kan motornya Alex.
Dan suka-suka gue mau nyuruh-nyuruh siapa.
Iya, apaan sih deket-deket?
Lo gak boleh macem-macem sama kita, Angel.
Sekarang lu cuci motor ini.
Atau kita bikin lo malu depan orang banyak.
Berisik lah jadi manusia.
Kunci Barbie. Buruan.
Siapa tepuk tangan?
Wah.
Ternyata punya bakat juga lu buat cuci motor.
Punya bakat juga lu buat cuci motor.
Bye. Eits, eits, eits.

lo mau kemana
Biar temen lo berdua yang bawa mobil lo.
Karena sebentar lagi si Alex bakal ke sini.
Dan dia ngantar lo ke sekolah.

No way. Bye.

pokoknya mulai sekarang

Rese.
nasennya lo jadi manusia
Yaudah, kalian berdua silahkan jalan duluan.
Gue di sini sama mereka.
Angel ya. Tenang aja deh.
Jangan-jangan dibawa kabur lagi sama Alex.
Gue kesel banget tau gak sih?
Alex tuh memang bener-bener nyebelin tau gak sih jadi orang.
Tuh orang kayaknya sakit jiwa deh.
Ih, gak mungkin keles.
Ulu, ulu, ulu.
Ada yang lagi jatuh cinta ya?
Makan tuh ganteng.
Dengar-dengar katanya lo pakai bodyguard ya?
Sok kayak artis banget sih lo.
Tahu, lo tuh sok kecantikan banget sih, Re.
Artis juga bukan.
Kalian berdua apaan sih?
Terserah Reva dong mau dia pakai bodyguard kek atau enggak.
Kan urusan dia kan ngapain deh kayak gitu norak.
Kayaknya lo agak ada rencana ya?
Bukan rencana sih.
Tapi cuma bagian dari cara gue ngedapetin Boy dengan halus.
Kayak anak TK aja lo, ya kan?
Dia tuh dikit-dikit ngancam.
Dikit-dikit bilang mau pindahin gue ke asrama.
Dan itu yang bikin gue jadi gak berkutik sama dia.
Ih, itu emang bener ya.
Dasar bini muda bokap lo.
Sekali-kali mesti kita kasih pelajaran.
Bener-bener nanti kalau kita ke rumah lo ya, Re.
Kita bejek-bejek mama muda lo.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Kalian jangan ada yang ke rumah gue ya.
Soalnya kalau kalian ke rumah gue nanti dipikirnya gue ngelanggar aturan.
Terus gue dipindahin ke asrama mau?
Aduh, enggak lah.
Lo beli di mana?
Kita belum punya jaket seragam geng kita ya?
Beli yuk biar kita barengan gitu.
Kalau jalan-jalan kan keren tuh berlima pakai jaket.
Nanti gue ajak juga Meli sama Raya buat belanja bareng.
Boleh, boleh, boleh.
Eh, tapi gue mau ganti celana dulu ya.
Lo kenapa pagi-pagi muka udah ditekuk kayak gitu?
Sama Abah. Gimana?
Sekarang Abah tuh lagi marah banget sama Mondi.
Dan gue gak boleh deket deket lagi sama dia.
Sekarang ini gue lagi mikirin nih.
Emangnya sebenarnya ceritanya kayak gimana sih, Ray?
Sampai Mondi bisa digituin sama abah lo.
Jadi awalnya tuh gara-gara si Rio.
Ngirimin foto-foto Mondi yang lagi sama Sabrina ke Abah.
Terus udah gitu, kemarin pas Mondi lagi nolongin Sabrina jatuh dari motor.
Disangkanya lah Mondi lagi selingkuh.
Sangkanya lah Mondi gak setia sama gue.
Gak mungkin banget keles Mondi selingkuh.
Mondi tuh gak ada tampang-tampang playboynya sama sekali.
Dia tuh baik.
Unyu-unyu gitu lagi.
Gue sih gak cemburu ya sama Mondi.
Gue yakin banget kalau misalkan Mondi itu setia lah sama gue.
Tapi yang sekarang jadi permasalahan, Abah tuh kekeh kalau misalkan Mondi tuh nggak bener, nggak setia sama gue.
Aduh, abah lo tuh bener-bener kolot banget ya, Ra.
Ih, untung ganteng.
Ganteng sih, tapi kolot.
Tapi BTW, Ray.
Kisah cinta lo tuh sama Reva 11-12 gitu, tau gak?
Jadi kayak mirip-mirip gitu, sama-sama dikekang, nggak boleh.
Malah Reva lebih parah.
Dia sampai disewain bodyguard, supir bikin feeling ke mana-mana ini.
Sama keles, gue juga.
Kita bertiga sama ya semuanya ya.
Cuma bedanya sih gue gak separah Reva aja.
Kalau Reva kan sampai bodyguard ke sekolah nungguin gitu kan.
Tapi untung aja bebek gue tuh pinter.
Angkotnya di stopin, terus gue disuruh turun naik sama dia.
Jadi kan tetap bisa berduaan ke sekolahnya.
Kalian ribet semua ya.
Mendingan kayak gue.
Lu sadar, keles.
Jomblo miris yang cuma mau dado doang tuh.
Dado, Dado, Duda, apalagi tuh.
ya giti kan apa sebenernya
Waktunya.
Istirahat. Yeay.
Kantin yuk. Nggak dulu.
Ah, elah boy, baru gue pengen minta lu bayarin di kantin.
Yeay, udah Yan, gue yang bayarin.
Biarin Boy belajar, yuk.
Beneran kan lu mau bayarin gua?
Iya, lo gue bayarin air, makanan bayar sendiri.
Eh, gue mau ngajarin Boy dulu.
Ah, udah cepetan.
Mata bekerja lebih cepat daripada otak.
Hai Bebek Yan Yan.
Kamu belum jajan nih?
Belum, kan aku nungguin kamu.
Makasih banget ya kamu udah nungguin aku.
Tapi kayaknya aku lagi nggak jajan dulu deh.
Soalnya aku lagi puasa.
Ian tuh gak ada duit.
Orang nggak dikasih bekal juga mamanya.
Diem kenapa lu bongkar-bongkar rahasia orang?
Oh, si Boy masih di kelas.
Dia lagi belajar tuh buat persiapan final Olimpiade Matematikanya itu.